Asosiasi Pengusaha Indonesia DKI Jakarta akan menggugat keputusan Gubernur DKI Jakarta.
Tentang upah minimum provinsi ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Apindo DKI menilai keputusan tersebut tidak sah.
Dewan Pimpinan Provinsi DPP Apindo DKI Jakarta menilai keputusan Gubernur nomor 1517 tahun 2021 tersebut.
Bertentangan dengan peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2020.
Selain itu telah melewati batas waktu penerbitan UMP 2022 pada 21 November 2022.
Apindo juga menilai keputusan gubernur tersebut tidak sejalan dengan rekomendasi Dewan Pengupahan DKI Jakarta.
Yang merekomendasikan besaran kenaikan UMP harus sesuai PP nomor 36 tahun 2000.
Dalam keputusan gubernur tersebut, UMP DKI Jakarta tahun 2022 ditetapkan sebesar
Padahal sebelumnya melalui keputusan Gubernur DKI nomor 1395 tahun 2020.
UMP DKI Jakarta tahun 2022 ditetapkan sebesar Rp4.453.935.
Oleh karena itu, DPP Apindo DKI Jakarta akan mengajukan gugatan.
Ke Pengadilan Tata Usaha Negara (PTUN) terhadap pemerintah provinsi.
Yang jelas ya, saat ini juga kami akan sampaikan bahwa langkah-langkah selain daripada yang tadi sampaikan.
Kami juga akan melangkahkan atau melakukan upaya-upaya hukum.
Dan ini tentunya akan melakukan upaya hukum ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Sebelum teman-teman bertanya kapan waktunya, dalam waktu dekat.
Jadi supaya tidak bertanya lagi, insya Allah dalam waktu dekat kami akan melakukan upaya-upaya hukum tersebut.
Melalui Pengadilan Tata Usaha Negara atau hal lainnya yang dimungkinkan untuk bisa dilakukan upaya-upaya hukum.